Anda pehobi wisata alam dengan nuansa pegunungan?
Atau lebih menyukai suasana pantai dan laut?
Ke mana pun destinasinya, rencanakan liburan Anda sebaik mungkin.
Pertama yang harus Anda lakukan saat Anda hendak merencanakan liburan adalah menentukan destinasi.
Dengan melakukan riset.
Anda dapat melakukan pencarian di berbagai situs internet maupun media sosial.
Perhatikan pula nilai atau peringkat ulasan suatu tempat.
Jika ulasannya buruk, Anda harus pikir dua kali untuk menyambanginya.
Saat memilih destinasi, pastikan daerah yang Anda tuju memiliki aksesibilitas yang baik dan mudah dijangkau.
Artinya, perhatikan sarana infrastruktur menuju lokasi yang akan Anda tuju.
Jangan sampai perjalanan Anda terkendala karena masalah transportasi.
Faktor keamanan lokasi.
Juga penting dipertimbangkan saat memilih destinasi berlibur.
Lihat di destinasi itu bagaimana tingkat keamanannya.
Kita sebagai traveler ya, pergi ke daerah itu apa yang perlu kita persiapkan?
Jangan sampai nanti pada saat ke sana ternyata dia tidak friendly kepada hal-hal tertentu.
Jadi safety factor itu penting untuk menjadi salah satu pertimbangan kita.
Lalu, destinasi wisata apa saja?
Yang menjadi tren di tahun 2020.
Jadi mereka mencari tempat-tempat yang bisa menyepi, escape.
Nah, kira-kira begitu.
Terus yang kedua, ada tren di mana tadi saya bilang green tourism.
Mereka mencari tempat-tempat di mana mereka bisa untuk jauh dari hal-hal yang sifatnya.
Pencemaran udara, pencemaran suara, kebisingan segala macam ya.
Langkah selanjutnya adalah menentukan durasi berlibur.
Pastikan berapa lama Anda akan menjelajahi wilayah atau destinasi yang Anda tuju.
Bisa short trip pada akhir pekan saja, satu minggu atau lebih dari satu minggu, bahkan satu bulan.
Nah, merencanakan lama perjalanan ini penting agar Anda tak dilanda rasa bosan karena lama berlibur di suatu tempat.
Kemudian buatlah itinerary atau rencana perjalanan aktivitas apa saja yang Anda akan lakukan di destinasi yang dipilih.
Menyelam, berenang, atau berwisata.
Next step, lakukan booking atau pemesanan akomodasi apa saja yang Anda perlukan untuk mendukung rencana perjalanan Anda.
Termasuk di antaranya sarana transportasi. Apakah Anda akan menggunakan pesawat, kereta api, bus, atau mobil?
Juga di mana Anda akan menginap.
Tapi ingat ya, hindari peak season atau musim puncak liburan karena harga berbagai layanan akomodasi cenderung
Jangan mudah tergiur dengan diskon atau harga murah yang diberikan oleh penyedia akomodasi tanpa mengetahui syarat dan ketentuan yang diberlakukan.
Yang paling penting lagi adalah bagaimana caranya bundling atau paket itu kita bandingkan dengan platform lainnya.
Jadi misalkan ada satu platform tiket per hotel gitu ya.
Itu 2 malam dengan biaya yang sangat rendah.
Nah, setelah kita baca pelan-pelan term and condition-nya.
Kita bandingkan dengan platform lainnya, betul nggak harganya seperti ini?
Semua persiapan tersebut harus didukung dengan ketersediaan budget yang Anda miliki.
Agar Anda tak mengalami kantong kosong sepulang berlibur,
Menyusun anggaran wajib Anda lakukan saat merencanakan liburan.
Budget penginapan itu untuk dana darurat.
Karena kita tidak tahu misalnya kebutuhan di jalan.
Ada yang urgent misalnya, kita masih punya spare uang tunai.
Anggaran berlibur bisa Anda persiapkan dengan menabung.
Rencanakan liburan Anda jauh hari.
Perencanaan ya minimum kalau bisa 6 bulan, bahkan kalau satu tahun sebelumnya itu jauh lebih baik.
Nah, dengan adanya perencanaan keuangan, budget range yang kemudian lebih detail,
Itu akan memudahkan kita untuk disiplin secara keuangan.
Terakhir yang perlu dicatat adalah belilah oleh-oleh secukupnya.
Jangan lapar mata ya, belanja barang yang benar-benar Anda butuhkan.
Hati-hati loh, pengeluaran berlebih saat berlibur berpotensi menimbulkan stres.
Pastikan liburan Anda nyaman dan menyenangkan.
Sudah siapkah Anda berlibur? Let's go!
Tim Liputan, CNN Indonesia.